Jadi Anda yang buang sampah sembarangan?
Maaf, Pak, saya nggak sengaja.
Aja. Menurut Peraturan Daerah Nomor 3 Tahun 2013, Anda bisa kena denda.
Maaf Mas, menurut peraturan daerah, Anda bisa kena denda.
Yuk cepetan, biar dapat duduk paling belakang.
Ini udah cepetan.
Oh, seperti itu yang dibilang cepat.
Gue mau ke rumah Haji Murad.
Oh, seperti itu.
Babe nggak ngejar-ngejar emak lagi.
Lagi capek kali.
Jangan-jangan Babe punya gebetan baru.
Oh, seperti itu.
Kalau seperti itu gimana, Mak?
Ya nggak kenapa-kenapa.
Orang emang kagak ada apa-apa juga.
Oh, seperti itu.
Eh, jadi Anda yang buang sampah sembarangan?
Maaf Pak, saya nggak sengaja.
Menurut Peraturan Daerah Nomor 3 Tahun 2013, Anda bisa kena denda.
Maaf Mas, menurut peraturan daerah, Anda bisa kena denda.
Maaf, saya nggak sengaja.
Tahu-tahu sampahnya tumpah.
Anda jangan banyak alasan.
Tadi kenapa bisa tumpahin, Mas?
Itu talinya lepas.
Kagak seperti itu.
Seperti itu ah.
Lain kali jangan tumpah.
Kamu gak capek marah terus? Siap capek, Pak. Pur, Kang.

Pak Lurah. Pada mau ke mana? Mau ngaji, Pak. Wah, bagus.
Ibu yang lain dong. Iya, Pak. Mari. Mari. Assalamualaikum.
Salam. Pak, yang jilbab pink kece juga.
Bini. Siap, Pak.
kamu gak capek marah terus
siap capek pak
buburkan tang hijau gak
baru aja beli
eh ada pak lura
para mau kemana

kece juga pak
Buang sampah.
Bunga pergi ke sekolah, Pak.
Indah biasanya dia mau ikutan eskul hari Sabtu.
Ada tugas kelompok katanya.
Kalau lagi bicara sama ibu.
Lihat muka ibu dong.
Simpen dulu bukunya.
Bunga ada tugas drama.
Jadi dia harus sering-sering latihan, Bu.
Tapi kan bisa saja dia latihannya di rumah.
Indah harus ke sekolah.
Bapak, Ibu curiga.
Jangan-jangan si Bunga itu pacaran lagi.
Kok Bapak nggak tahu?
Ya, ibu juga indah tahu.
Kan ibu baru curiga.
Cang ijo.
Kirain bapak Bunga itu beneran pacaran.
Kalau Bunga beneran pacaran lagi.
Bapak harus tahu siapa anaknya.
Karena Bapak nggak mau Bunga pacaran lagi.
karena bapak nggak mau bunga pacaran lagi
sebentar ya pak
Ada jualan apa sih di depan?
Bu Nur mau beli?
Bubur kacang hijau sama ketan hitam.
Kalau Bu Nur beli.
Berarti ibu orang yang pertama kali membeli dagangan saya.
Soalnya saya hari ini hari pertama jualan.
Pur, Cang Ijo.
Ternyata si Deddy itu sekarang jualan bubur kacang ijo.
Bubur ketan hitam juga?
Wah, Bapak udah lama nggak makan bubur kacang hijau.
Sama bubur ketan hitam.
Coba beli satu, Bu.
Bang Dedinya sudah pergi.